Alah, biarin aja. Lebih baik begitu daripada Mama kehilangan Tika. Mama juga sudah siap untuk menghadapi dia.

Sidang aja nanti. Saya mau bicara sekarang.
Selesaikan masalah ini.
Tidak di dalam ruang sidang.
Kita sama-sama pergi ke dokter yang menangani.
Nah, setelah itu kita sama-sama putuskan.
Jalan mana yang terbaik.
Saya ingin bertanya.
Apakah sistem pengobatan donor anak ketika
Tika akan sembuh.
Dalam penyakit kanker tidak pernah ada yang pasti, Pak Zainal.
Sudah dokter jelaskan ke keluarga Pak Bimo dan Bu Sarah?
Apa dampak psikologis?
Ana jika Tika meninggal.
Dia akan merasa bersalah.
Dan menyesal sekali.
Dari hasil riset kami mengatakan.
Anak yang mendonorkan.
Dia mempunyai kebanggaan.
Terhadap dirinya sendiri.
Mendonorkan ginjalnya ketika.
Tetapi pada akhirnya.
Apakah dampak ketakutannya sangat besar?
Apakah operasi ginjal terhadap Tika
Bisa membuatnya sembuh.
Itu sudah sangat kritis.
Akan sangat berbahaya.
Dan tidak bermanfaat.
Kita sudah mendengar pendapat ahli, kan?
Kita putuskan dengan nurani kita.
Kami akan menghargai keputusan Ana.
Kami akan segera mencabut surat tuntutan kami.
Terima kasih, Pak Jenal.
Ya.
Jam segini baru pulang.
Tadi Ana mampir ke rumah teman.
Main ke rumah teman.
Sementara kakakmu lagi terbaring di
Sakit dan Mama sendirian di rumah.
Kamu enak-enakan main ke rumah teman.
Itu juga sakit hati Mama yang udah kamu bikin.
Mama udah gak peduli lagi sama kamu.
Karena kamu udah gak bisa ngasih apa-apa lagi.
Jadi, jangan harap Mama akan kasih macam-macam untuk kamu.
Kamu bisa perhitungan sama Mama.
Mama juga bisa perhitungan sama kamu.
Mama mulai pukulin Nana.
Tapi Mama jangan dendam sama Ana.
Makanya, nurut sama Mama.
Jangan banyak tingkah.